Tetapi kini era sudah berubah. Ya, era memang kini sudah berubah. Tidak hanya para wanita yang ingin mendapatkan perawatan rambut profesional di salon-salon kecantikan.
Kini para pria pun ingin tampil lebih rapi dan juga mendapatkan perawatan rambut dan juga pemotongan rambut dari para hairstylist profesional.
Dan inilah ternyata yang menjadi ceruk bisnis yang mampu digarap oleh anak muda berikut ini.
Menghasilkan sebuah barbershop modern, memberikan pelayanan profesional dan juga perawatan rambut yang maksimal oleh para hairstylist profesional.
Dan ternyata mampu menghasilkan omset miliaran rupiah per tahunnya.
Jeli menangkap tren dari pria urban yang semakin memperhatikan penampilan menjadi pemicu lahirnya barbershop modern bernama Barber Box.
Barberbox dirintis dua anak muda bernama Muhammad Emiranza dan Triputra Salman Salim.
Barber Box mengusung sebuah inovasi konsep barbershop yang modern dengan fasilitas tempat yang nyaman, luas,
Mengusung slogan Where Man Turns into Gentleman, tentunya mereka menyasar para pria urban sebagai konsumen utama.
Kita start 2012 akhir Desember.
Saya ajak partner saya, namanya Triputra Salim, itu partner pertama saya. Pada saat itu saya semester 4 bangku kuliah.
Dan emang vision saya ke depannya setelah saya lulus kuliah, saya pengen ada kerjaan lah gitu.
Nah, setelah itu dari situ kita mulai create konsep karena 2012 akhir itu industri barber ini, barbershop ini masih sangat minim.
Pemain juga masih bisa dihitung dengan satu tangan jari.
Jadi mindset dari stakeholder atau masyarakat gitu tuh masih kayak barber apa sih, pinggiran panas, kumuh dan lain-lain.
Dan kebanyakan orang itu mempunyai mindset kalau misalnya dia main putt bagus.
Potong yang memang proper itu pasti ke salon.
Nah, di situ saya punya vision untuk ngebuat gimana sih caranya kaum urban cowok gitu loh.
Kaum cowok di kisaran umur-umur saya bisa punya pride datang ke tempat grooming mereka gitu loh.
Nah, di situlah akhirnya kita create konsep Barber Box.

Kini, Barber Box sudah memiliki 12.

Di Jakarta, tapi juga tersebar hingga Bali, Padang, dan Palembang.
Namun perjuangan Barber Box untuk berada di posisi saat ini bukanlah proses yang instan.
Untuk awal-awalnya kita pasti kita tes.
Apakah ini orang-orang proper untuk gaya-gaya yang kita mau, rambutnya kayak gimana.
Dan bukan cuman dari segi skill sebetulnya.
Manner itu juga penting.
Informasi, komunikasi kepada customer itu juga penting.
Itu yang kita utamain human resource di Barber Box ini.
Salah satunya itu.
Itu awalnya dari satu terus jadi dua ya?
1, 2, terus 3, terus 4, terus.
Terus terus. Terus terus bertambah terus ya.
Sampai sekarang kalau nggak salah ada 12 cabang.
Saat ini ada 12. Tiga.
13. Februari udah mulai 13. 13.
Itu pada saat awalnya starting dengan modal kalau nggak salah 80 jutaan ya.
Itu dari mana tuh modal awalnya? Kan masih kuliah juga waktu itu.
Bagi dua sama partner.
Saya dari mana-mana sih.
Ada yang saya sendiri udah lupa tuh. Ada.
Saya minjem 20 dari orang tua.
Dari partner saya juga ada, dikumpulin.
delapan puluh itu total ya
Jadi awalnya buka banget itu kita mungkin cuma
Saya masih ingat masih ada tuh satu kursi keramas.
Hibah dari salah satu saudara lah.
Karena kursi keramas, kita nggak punya kursi keramas waktu itu.
Kasir nggak ada, OB nggak ada.
Putra juga begitu, kita rolling aja gitu. Jadi semuanya step by step lah. Semua step by step sampai akhirnya bisa beli kursi keramas. Dengan berbagai pelayanan dan fasilitas.
jadi semuanya step by step lah

Sebenarnya cara kerjanya sih sama.
Cuman lebih di sini ada kayak semacam training training training kerja.
Training cara kita menghadap tamu gitu, seperti itu.
Membangun bisnis dari bawah membuat Emir pernah melakukan berbagai hal.
Termasuk menjadi office boy di store-nya sendiri.
Di awal intinya kalau ada biasanya bekas-bekas rambut dipotong.
Nah.
Kalian juga berdua yang ngebersihin, yang ngebuangin awalnya. Ah, iya.
Nggak malu ngelakuin itu?
Bangga, Pak.
Karena nggak tahu, saya ngelihat itu sebagai.
Kalau buat saya pribadi sih, saya ngeliat itu sebagai
Jadi pasti saya fokus sama tujuan akhir, vision, goal.
Cuman hal-hal itulah yang saya enjoy jalanin.
Hal-hal di antara itulah progres itu yang saya benar-benar enjoy jalanin.
Jadi OB, jadi kasir.
So now apa pun OB salah apa, kasir salah apa.
Emang harus ada yang saya tegur atau misalnya harus ada yang dibetulin.
Berada di posisi saat ini tidak membuat pemuda berusia 25 tahun ini berpuas diri.
Ia terus berinovasi untuk berusaha memberikan pengalaman terbaik.
Bagi para pelanggan di Barber Box.
Yang paling utama yang kita lakuin adalah human resource development.
Jadi buat kita pribadi awal ya setahun sampai 3 tahun pertama itu.
Marketing yang kita lakuin lebih ke arah branding.
Kerjasama sama third party dan lain-lain lah.
Customer itu datang karena puas.
Karena mereka suka sama capsternya, layanannya, lebih ke arah service.
Jadi branding yang kita lakuin adalah fokus untuk developing orang-orang kita.
Dari situlah mungkin memang sosial media saat ini udah cukup booming gitu ya.
Jadinya hasil kualitas itu tetap jadi yang utama.
Jadi dari situlah orang kalau udah bagus.
Dia bakal spreading the world, apa namanya, omongannya ke orang-orang.
Juga enak gitu loh.
Di industri ini, di industri service yang potong rambut, massage,
Yang emang bener-bener sensitif. Ini kita punya one shot.
One shot customer mulai percaya sama kita.
Dia datang ke tempat kita, jelek dia akan kabur.
Triputra Salman Salim, pria yang akrab disapa Putra ini,
Merupakan lulusan ilmu pemasaran dari Victoria University.
Pemuda berusia 27 tahun ini bertanggung jawab dalam mengurusi keuangan.
Dan juga pengembangan sumber.
Daya Manusia Barber Box. Dari setiap cabang itu setiap 3 bulan kita ambil berbagai macam.
Masalah gaya rambut seperti apa, untuk masalah lebih ke attitude-nya seperti apa lagi, dan lain-lain.
Seperti itu. Kini 40% omset Barber.
Selain gaya potongan rambut dan juga gaya berbusana yang kekinian,
Ada satu lagi tips supaya semakin menjadi pria rapi masa kini.
Ya tahu lah.
Ini kan maksudnya?
Ternyata ada juga anak-anak muda yang memanfaatkan tren mengenai pria Indonesia.
Yang semakin ingin tampil rapi dengan menciptakan produk pomade mereka sendiri.
Dan ternyata cukup digandrungi.
Hingga kini omsetnya pun mencapai miliaran rupiah.
Dan pemasarannya pun mencapai mancanegara.
Tren rambut pria urban yang identik dengan kesan rapi dan klinis.
Juga memunculkan ide lahirnya bisnis pomade dari anak muda berikut ini.
Ide menciptakan pomade lahir dari Michael Nugroho dan keempat rekannya di tahun 2013.
Waktu itu di tahun 2013 pomade ini baru mulai berkembang banget.
Waktu itu lagi ngetren namanya tuh cepak bright spot lah.
Orang ngomong tuh ya cepak. Cepak bright spot ya.
Cepak Bright Spot.
Pokoknya jadi kanan kirinya tipis, atasnya ini rambutnya ditarik, tarik ke belakang. Undercut gitu. Oh, kanan kirinya tipis ya. Oke. Tarik ke belakang. Ah.
Waktu itu lagi ngetren banget.
Dan ada beberapa barber yang eksis waktu itu.
Dan itu pun belum rame.
Karena kayak barber langganan saya aja.
Waktu pertama kali saya datang ke sana.
Itu masih dua orang yang motong.
Masih ada yang satu orang motong.
Jadi belum seramai sekarang lah.
Kalau sekarang kan kita jalan berapa kilometer aja udah ketemu lagi nih barbershop.
Udah ketemu lagi barbershop.
Tapi waktu dulu menciptakan ini karena rambutnya Cepak Bright Spot juga.
Kita ngikutin gaya yang terbaru.
Jadi kita datang ke barbershop ngetes itu.
Terus gimana cara rambutnya begini?
Baru jelasin sama ownernya.
Ini lo pakai pomade.
Baru kita di situ kenal pomade.
Ternyata pakai pomade ganteng juga nih.
Enak juga nih, jadi rapi gitu-gitu.
Terus cuman waktu itu harga itu mahal karena didominasi sama produk-produk dari impor.
3 bulan awal menjalani ide menciptakan pomade.
Kegagalan masih menghantui Michael dan teman-temannya.
Namun ternyata kata menyerah tidak ada di dalam kamus pemuda 25 tahun ini.
Mereka pun semakin serius mempelajari berbagai hal.
Mengenai pomade termasuk bahan-bahan yang dibutuhkan untuk memproduksinya.
Waktu pertama kali kita bikin ini kan kita ketemu supplier Pomade.
Dengan bahan-bahannya ini nih.
Kita ketemu sama dia, kita ajak ketemu COD lah waktu itu.
Ngomongnya COD beli.
Akhirnya dia nanya juga.
Kalian mau bikin apa sih, ya kan?
Mau bikin pomade, emang kuliah apa?
Ibaratnya kita nggak ngerti sama sekali.
Nggak ngerti dong.
Dia pun sebenarnya waktu itu kuliahnya dia bilang aku akuntansi.
Akhirnya jadi jualan bahan kimia deh, Bang.
Terus diajarin juga sama dia.
Oh, setahu saya sih pomade bikinnya begini, begini, begini, begini.
Kalau dapet saya kasih kalian step-step untuk buat pomade.
Kita juga ngobrol banyak sama dia tentang bahan-bahan yang ada di pomade ini.
Dan juga dia juga ajarin juga sih cara kita bikin pomade gimana gitu.
Akhirnya kita combine semua data yang ada.
Yang dari dia, dari internet.
Jadinya berapa banyak pada saat itu awal-awal?
Piece pertama kali kita buat. 100 Piece.
Pertama kali.
Membangun Smith mulai dari nol membutuhkan ketekunan dan kerja keras.
Dengan modal awal hanya belasan juta,
Kini omset tahunan Smith sudah mencapai 3,5 miliar rupiah per tahunnya.
Sebuah bisnis ketika memulai itu kan juga butuh setup cost ya.
Itu gimana kalian mengumpulkan modalnya sehingga lahir Smith yang pada saat itu 100 produk pertama?
Jadi pertama kali kita hitung dulu cost-nya nih.
Jadi untuk kalau kita mau produksi 100.
Kita butuh uang berapa?
Muncullah angka segitu.
Masih ingat angkanya? Nah, dari
Kira-kira berapa tuh waktu itu?
Baru dari teman-teman yang join bareng kita itu yang ada 11 orang itu baru masukin uang.
Ada sih peraturan-peraturan, beberapa peraturan.
Cuman ya intinya yang masuk jumlah uang itu menjadikan persenan saham.
Oh, jumlah yang dikumpulkan menjadi persenan saham.
Sekarang kurang lebih per bulan bisa berapa produk yang laku terjual?
Biasanya sih kita hitung per 2 atau 3 bulan.
Itu per 2 atau 3 bulan per satu produk itu 5.000 piece. Gitu.
Per satu produk.
Sekarang ada 6 6 varian produk ya. 6 produk, 6 varian. Iya.
Piece per produk, berarti kurang lebih 30.000 piece per 2 atau 3 bulan gitu ya. 30.000 piece.
Pesanan yang terus meningkat membuat Michael sadar bahwa ia membutuhkan legalitas kesehatan dan keamanan produk.
Dari Badan Pemeriksa Obat dan Makanan atau BPOM.
Tujuannya ialah agar pemasaran Smith tidak terhambat karena persoalan legalitas keamanan dan kesehatan.
Pada 2014 pun akhirnya produk Smith mendapatkan lisensi BPOM.
Untuk mendapatkan legalitas dari BPOM, Smith menggandeng pihak kedua, yaitu PT Sedevindo untuk memproduksi produk Smith secara massal.
Pertama sekali ke pabrik, berapa banyak produk yang diproduksi?
Pertama kali ke pabrik itu kita meeting.
Mereka selalu mengingatkan pokoknya kita minimal produksi.
5.000 piece, dia bilang.
Selalu itu yang diingatkan ya. Iya, selalu itu 5.000 piece, 5.000 piece.
Masa nggak bisa sih 1.000 piece dulu deh, 2.000 piece.
Akhirnya tetap di 5.000 piece ya.
Kita mikir gimana caranya 5.000 piece ini kita.
Order ke pabrik dan juga tanpa kita akhirnya kelilit utang ataupun kekurangan dana gitu.
Terus solusinya gimana waktu itu? Tetap 5.000 piece kan?
tetap lima ribu piece kan
Bis mau nggak mau.
Betul. Terus ngitung ya pasti kita ngitung dulu.
Kalau sampai kita buat ke dia, kita jadi akhirnya keluar uang berapa.
Terus kalau sampai barang kita jual keluar uang berapa.
Ya akhirnya kita ada sih tetap ngumpulin uang lagi.
Jadi dari Ada tambahan modal lagi.
Itu kita tambahin modal lagi.
Intinya cuman untuk order ke pabrik waktu itu.
Tapi pakai ini juga, maksudnya negosiasi supaya bisa DP dulu baru. Ya.
Akhirnya kita dikasih keringanan juga sama pabriknya.
Nanti barang udah diterima sebulan kemudian baru kalian lunasin.
Baru di sebulan itu kita hantem, pokoknya gimana caranya harus laku.
Pokoknya kerja keras di situ baru.
Bisa tidur nggak pada saat itu?
Apa kepikiran nih kalau nggak laku gimana?
Ya kepikiran sih pasti kepikiran.
kepikiran pasti kepikiran
Kepikiran sih pasti kepikiran.
Cuman ya optimis aja lah dengan strategi-strategi yang kita udah omongin bareng-bareng sama temen-temen sih.
Semuanya optimis ya. Iya.
Masuk ke produksi massal membuat strategi pemasaran berubah.
Smith harus mampu mengejar penjualan 5.000 pieces dalam 3 bulan.
Dari sebatas strategi promosi sosial media,
Smith menjadi lebih agresif untuk menawarkan pomade langsung ke target market.
Melalui penawaran sampel produk.
Jadi ketika dia selesai potongin, dipakein sama Barbernya? capsternya.
Dipakein sama capsternya.
Baru mereka nanya, wih pakai apa ini kok hasilnya bagus?
Baru mereka akhirnya melakukan buying di situ.
Nah, di situ kita kasih sampel yang unlimited.
Pokoknya hajar terus, pokoknya.
Dan kebetulan waktu itu merek-merek pomade lain nggak ada yang ngasih sampel.
Karena lebih banyak yang impor kan.
Jarang yang produksi sendiri.
Akhirnya di situ sampel kita doang tuh yang banyak beredar.
Jadinya orang-orang yang motong pada tahunya.
Pakai produk kita jadinya pada buying.
Tapi sekarang kerjasama penjualan dengan barber masih terus dilakukan?
Masih terus kita lakukan.
Kenapa? Kenapa itu masih tetap dipertahankan?
Sebenarnya kalau menurut kita ya.
Orang yang datang ke barber kan berarti emang dia mau motong rambut.
Dan dia memperhatikan penampilan.
Di situlah target market kita.
Di mana kita ngincar orang-orang cowok-cowok kan lebih khususnya.
Yang memperhatikan penampilan gitu loh.
Baik. Strategi penjualan lain yang dilakukan?
Banyak sih kita mulai masuk ke retail store.
Strategi menggandeng barbershop tidak salah sasaran.
Product Smith langsung bertemu dengan targeted buyer.
Yaitu pria yang peduli penampilan dan perawatan rambut.
Memberikan sampel gratis untuk dipakai para calon pembeli ternyata efektif.
Untuk menimbulkan rasa kepercayaan.
Dan kemudian mempengaruhi keputusan membeli konsumen.
Awal mulanya saya berkenalan dengan produk Smith ini.
Dan lalu setelah selesai potong rambut.
Saya di stylinnya dengan produk Smith.
Tapi sebelum itu saya sudah pernah lihat produk ini di media sosial.
Dan dengar dari teman saya.
Dan setelah di-apply ke rambut saya ternyata.
Hasilnya tuh benar-benar memuaskan.
Meskipun penjualan dengan menawarkan sampel masih cukup efektif,
Namun, Smith Man Supply tetap beradaptasi dengan kebutuhan para konsumen.
Yang masih jarang ke barbershop.
Untuk merengkuh pasar segmen ini,
Smith pun sudah mulai masuk ke sejumlah jaringan toko retail ternama.
Berbicara mengenai tren bisnis sekarang kan.
Emang udah mulai gila-gilaan.
Sekarang seperti apa sih strategi marketing yang dilakukan?
Sebenarnya dari dulu kita udah nyadari.
Hal itu ya. Iya, udah tahu nih kayaknya.
Bakal menjadi naik banget nih.
Cuman emang kita nggak sangka bakal secepat ini.
Strateginya salah satunya adalah
Ya kita push dengan konten-konten.
Campaign-campaign yang kita lakukan.
Kayak mungkin di YouTube, di Instagram.
Itu kita aktif setiap hari.
Dan ada program setiap bulannya.
Yang kita akan lakukan tuh apa sih? Smith Pomade terdiri dari 6 varian produk. Tiap varian memiliki kriteria tersendiri tergantung kebutuhan.
Konsumen. Dari yang memberikan kesan natural hingga yang memberikan efek klimis dan shiny. Untuk menghadirkan produk berkualitas, komposisi bahan.
Bahan utama yang dibutuhkan tetap sama, yaitu essential oil yang juga dikenal dengan nama lain minyak atsiri.
Ada yang berbahan lokal, ada juga yang diimpor dari luar.
Dan paling sulit itu biasanya di essential oil sama di vitamin-vitamin yang kita pakai di dalam produk.
Semakin banyaknya produk pomade di pasar tanah air juga membutuhkan kreativitas dalam pemasaran.
Target market Smith saat ini ialah mereka para pria yang berusia 18 hingga 30 tahun.
Menyasar kalangan usia muda ternyata membutuhkan respon cepat terhadap perubahan tren gaya rambut.
Strategi yang dilakukan supaya bisa nge-grab
Target market yang tadi yang dilakukan apa aja?
Kita melakukan campaign-campaign marketing dan kegiatan-kegiatan marketing itu khusus untuk target di usia segitu, pria.
Dengan hobi yang bermacam-macam dan banyak di usia segitu, dan kita terus bikin promosi-promosi dan iklan-iklan untuk mereka.
Iklan yang banyak digencarkan itu dari mana? Instagram Ads kah, Facebook Ads?
Ya, kita masih iklan, masih banyak di online dan sosial media.
Contohnya di Instagram Ads, YouTube Ads.
Google Ads, Facebook Ads, dan segala macam.
Untuk iklan-iklan konvensional seperti billboard segala macam gitu kita masih belum.
Kena udah nggak efektif.
Atau akan tetap juga ke sana?
Akan tetap ke sana, cuma untuk biayanya kan masih terlalu besar untuk ke sana gitu.
Sekarang biasanya budget yang dikeluarkan untuk marketing itu berapa persen dari omset ya?
Biasa untuk budget marketing kita per bulan itu masih fleksibel ya, kita masih sesuaikan dengan kebutuhan per bulan dan apakah ada event-event spesial yang lagi kita mau jalankan.
Ataukah kita ada mau launching produk, itu masih betul-betul fleksibel.
Dan setiap kita mau bikin budgeting marketing per bulan itu kita bakal evaluasi dulu kegiatan apa aja, biayanya berapa, dan efektivitasnya seperti apa, baru kita jalankan.
Bisnis terkadang memang bukan selalu mengenai bagaimana caranya memenangkan persaingan dengan kompetitor, tetapi bagaimana memenangkan kompetisi dengan diri sendiri.
Berani bergerak, tahan di dalam kondisi sulit, dan terus konsisten menghasilkan yang terbaik ialah pelajaran utama untuk menghasilkan sebuah bisnis yang berkelanjutan.
Tidak sebatas bertahan, tetapi mampu berkembang.